Dan sesaat lagi di CNN Indonesia News Report.
Kita akan saksikan informasi selanjutnya.
Ini ada kabar pembebasan 10 anak buah kapal Tunda Brahma 12.
Yang memicu kekecewaan bagi keluarga anak buah kapal tunda Henry.
Di Bekasi, Jawa Barat.
Ya, keluarga Arianto Misnan di Jalan Garuda 6.
Pengasinan Rawalumbu, Bekasi.
Masih dilanda kecemasan akan keselamatan Arianto.
Satu dari empat anak buah kapal tunda Henry.
Yang disandra kelompok Abu Sayyaf.
Sejak 15 April silam.
Mendengar informasi pembebasan 10 anak buah kapal.
Yang dibebaskan kelompok Abu Sayyaf.
Ibunda Arianto sedikit lega.
Ya, namun dari ke-10 nama tersebut,
Tidak ada nama Arianto Misnan.
Keluarga berharap pemerintah Indonesia dan Filipina.
Segera membebaskan empat anak buah kapal tunda Henry tersebut.
Saya sangat kecewa benar. Menurut TV kan 14 WNI segera dipulangkan.
Ternyata.

ternyata sepuluh yang dipulangkan
Kalau bisa pemerintah tetap berusaha.
Kepada pemerintah Filipina juga.
Agar 4 WNI.
Ditemukan biar bebas.
Pulang ke Indonesia dengan selamat.
Untuk pemerintah Filipina.
Tolong dicari adik saya.
Dan untuk pemerintah Indonesia.
Diselamatkan dari sana.
Karena saya udah nggak punya adik lagi, Pak.